Ini dia aneka miniatur karya Ade Karman yang dibuat dari limbah kayu. Meski berkarya
Di rumahnya di Kampung Gempol, Desa Batu Garut, Kecamatan Arjasari, Kabupaten Bandung, Jawa Barat.
Namun tak menghalanginya menghasilkan pundi-pundi rupiah. Ade memanfaatkan limbah kayu jati dan
Pinus dari pabrik serta bengkel. Untuk membuat miniatur ini, Ade menggambar pola terlebih dahulu.
Dan memotong kayu menjadi beberapa bagian. Selanjutnya kayu diukir sesuai pola, dihaluskan.
Dan diwarnai. Tahun 2005 saya langsung mulai kerajinan, tapi belum seberapa indah hasil.
Karya masih kene agak kurang normal. Sekarang alhamdulillah lah sedikit-sedikit ilmu saya.
Saya bermacam-macam kerajinan.
Alhamdulillah udah saya dibikin. Dalam sebulan ia mampu menghasilkan lebih dari 50 karya seni.
Dan bahkan bisa mencapai 800 buah untuk ukuran kecil seperti bros. Untuk harga jual berkisaran
Antara 15.000 hingga jutaan rupiah tergantung pada bentuk dan kesulitan pembuatan. Berkat
Kegigihannya, Ade kini mampu meraup untung hingga jutaan rupiah per bulannya.
Kalau yang ini hasil karya Nurdin, warga Desa Batu Merah, Kecamatan Sirimo, Kota Ambon, Maluku.
Nurdin sudah menggeluti usaha pembuatan karya seni dari limbah kulit kerang sejak usianya belasan.
Tahun. Kulit kerang dibelinya dari pengepul dengan harga Rp70.000 per kilogram. Meski sempat tutup.
karena terdampak pandemi kini usaha yang dilintis oleh kakek nya pak rekas itu najwausa lalu empat puluh tahun ahora hair yang abs tuttino ke satu persistenten adalah setelan yang sama dengan lesate bagian k realized pendaplikasi itu bijik dan lain saja

Kulit kerang yang akan diproses jadi karya seni harus dibersihkan terlebih dahulu.
Selanjutnya Nurdin merancang pola, barulah kerang dipotong dan disusun sesuai keinginan.
Per hari Nurdin bisa mengerjakan kaligrafi yang berukuran sedang sebanyak 5 buah.
Sementara untuk satu kaligrafi berukuran besar membutuhkan waktu sekitar 3 hari.
Untuk hiasan kaligrafi dijual mulai dari harga 200.000 hingga 1,5 juta rupiah per buah tergantung ukuran.